Mira sedang bersama saya. Kebetulan saja tadi saya
kok om prabowo ngedeketin amira ya
Sudah dengar soal mama kamu. Makanya.
jadi saya mau minta kamu untuk menemani saya sarapan
Sama supaya dia bisa cerita.
Soal mama kamu itu. Ya.
Bisa bantu cari mama kamu. Jadi, kamu jangan berani-berani marah.
Kok Om Prabu ngedeketin Amira ya?
Kebetulan lewat sini, lihat kamu jalan. Jadi saya mau minta kamu untuk menemani saya sarapan. Ya.
Zahira sudah cerita sama saya.
Makanya, kalau kamu mau kerja keras cari ibunya Rizky,
Kamu sarapan dulu, temenin saya ya.
Orang Pak Prabu kan pasti banyak.
Pasti kalau Pak Prabu mau bantu,
Lebih mudah buat Rizky untuk menemukan mamanya.
Sekarang masih ada waktu.
Aku kan emang sengaja berangkat lebih cepat.
Bilang saya nggak bisa, berarti saya memang nggak bisa, Pak.
Kamu tidak bisa.
Atau kamu tidak mau?
Apa kamu masih yakin kalau saya memang pembunuh ayah kamu?
Makanya kamu terus menghindar dari saya, ya?
Saya kasih tahu sama kamu.
Pamali menolak kebaikan seseorang ya.
Saya tahu, Pak.
Saya tahu Bapak sekarang berniat baik.
Tapi biar gimana pun Bapak kemarin nggak berani kan sumpah sama saya.
Kalau memang bukan Bapak yang bunuh ayah saya.
Kamu masih belum yakin kalau saya tidak ada kaitannya dengan kematian ayah kamu?
Apa sekarang Bapak berani sumpah, Pak?
Bapak berani sumpah kalau bukan Bapak yang bunuh ayah saya?
Dan Bapak nggak ada hubungannya sama orang ini.
Bapak nggak berani sumpah kan, Pak?
Itu tuh secara nggak langsung Bapak udah ngakuin kalau Bapak yang bunuh ayah saya.
Karena memang saya bukan pembunuh ayah kamu.
Saya kan sudah menjelaskan semuanya.
Ya sama aja, Pak.
Saya akan sudah pesan restoran khusus untuk sarapan sama Amira.
Saya nggak bisa terima penolakan seperti ini. Amira, kalau kamu

Kenapa lagi-lagi Pak Prabu bersikap baik?
Kenapa sepertinya dia tetap merasa nggak bersalah?
Apa karena dia udah divonis bebas?
Enggak, biar gimana pun dia adalah pembunuh ayah.
Begitu dong. Maksud saya,
Kenapa ngejawabnya nggak dari tadi?
Saya sudah lapar sekali belum sarapan. Ya.
Bu Leni dibawa oleh seorang bapak-bapak dengan ciri-ciri.
Rambutnya pendek keriting.
Sedikit gemuk, kulitnya putih, berkacamata.
Nanti juga saya suruh orang untuk melacak orang itu ya.
Tapi ngapain juga saya peduli sama Leni?
Saya kan cuma pura-pura mau bantu Leni saja.
Amira juga nggak tahu.
Kalau nanti saya nggak suruh orang saya untuk lacak orang itu.
Amira, kamu itu gimana sih?
Kamu kok makan celemotan begitu?
Ini anak ayah kok kalau makan kebiasaan.
Kenapa sikap Pak Prabu ini ngingetin aku sama ayah?
Padahal dia orang yang udah merenggut ayah dari kami.
Halo Rizky. Amira, kamu di mana sih?
Kok belum datang?
Kan aku udah bilang suruh datang pagi.
Amira sedang bersama saya.
Kebetulan saja tadi saya lewat dan bertemu Amira.
Sudah dengar soal mama kamu.
Makanya saya ajak Amira untuk.
Sarapan bersama.
Supaya dia bisa cerita soal mama kamu itu.
Siapa tahu ya.
Saya bisa bantu cari mama kamu.
Kamu jangan berani-berani marahin Amira.
Kok Om Prabu ngedeketin Amira ya?
Tadi ada yang mau mencelakakan Papa, Rizky.
Papa nggak tahu.
Hanya dengar orang tadi bilang.
Walaupun Om Prabu dinyatakan nggak bersalah.
Atas pembunuhan ayahnya Amira.
Emang Om Prabu yang membuat ayahnya Amira celaka.
Rizky, oh, kamu diam saja.
Kalau Om membantu tentang Mama.
aku mau bantu nia
Om.
Setelah sarapan.
Amira langsung suruh ke rumah saya.
Itu kamu tenang saja.
Kamu tenang saja.
Rizky tidak akan berani marahin kamu.
Kamu dengar sendiri kan?
Tetap aja, Pak.
Saya harus pergi sekarang.
Saya harus kerja.
Saya sangat membenci kamu karena cinta Aini yang begitu besar ke kamu.
Kenapa sampai sekarang saya nggak bisa membenci Amira?
Saya malah seperti takut kehilangan Amira.

agar tidak dengan viral
sian mendekat kekuatan
Rupanya aku mimpi.
Siapa yang sebenarnya putri kandung saya, ya Allah?
Sudah lama aku nggak ketemu Zaira maupun Amira.
Sejak penangkapan Prabu.
Amira belum menengok aku lagi.
Kenapa Prabu Wijaya bisa bebas?
Apa memang bukan dia yang mencelakai aku?
Waktu itu Prabu Wijaya berusaha mencelakai aku.
Karena kamu sudah berani macam-macam sama Prabu Wijaya. Hah?
Biar kamu merasakan mati dua kali.
Pak Wisnu juga bilang begitu.
Aku harus bertemu sama Amira.
dan bertanya soal kebebasan rabu ini
Rizky, maaf ya aku terlambat.
Tadi tiba-tiba Pak Prabu.
Kamu diapain sama dia?
Nggak diapa-apain sih.
Ya nggak apa-apa, biar gimana pun juga kan.
Dia kan pernah nyelakain ayah kamu kan?
Aku takutnya kamu dipapain aja.
Kamu nggak diapa-apain kan?
Ya, aku gak nyangka kamu peduli banget ya sama aku.
Ya bukannya gitu juga.
Aku nggak suka aja kalau misalnya supir aku diapa-apain.
Kamu ngerti kan kalau zaman sekarang tuh susah nyari supir.
Apalagi yang cocok sama aku, susah.
Ya udahlah, ayo kita cari mama sekarang.
Eh, biar aku aja yang bawa.
Aku mau ngebut.
Jadi aku aja yang bawa.
Kamu nggak bisa ngebut kan?
Ya, tapi aku nggak mau gaji buta dong.
Yang bilang kamu makan gaji buta siapa, Mira?
Kamu juga punya tugas kok.
Tugas kamu ya jagain mobil aku.